Ini kain popok tuh.
Saya Suparno Jumar, biasa dipanggil Pak D.
Saya salah satu relawan komunitas Peduli Ciliwung di Bogor.
Sehari-hari saya dari hari Senin sampai hari Jumat.
Saya menjadi salah satu tim Satuan Tugas Naturalisasi Sungai Ciliwung.
Yang kemudian itu atas dorongan teman-teman komunitas kepada pemerintah Kota Bogor.
Kemudian di hari Sabtu atau hari Minggu,
Atau di luar jam kerja biasanya kami melakukan kegiatan yang sifatnya kerelawanan.
Terutama di isu-isu lingkungan, khususnya di tata kelola sampah.
Ya, tiap hari saya boleh dibilang selalu bersinggungan dengan persoalan Sungai Ciliwung.
Atau sumber daya air pada umumnya di Kota Bogor.
Suparno Jumar menghabiskan kesehariannya di Sungai Ciliwung.
Ia merupakan salah satu relawan komunitas peduli Ciliwung.
Yang menaruh perhatian terhadap tata kelola sampah di badan dan bantaran Sungai Ciliwung.
Khususnya yang terletak di Kota Bogor, Jawa Barat.
Setiap hari, pria berusia separuh abad ini memunguti sampah yang ada di hulu Sungai Ciliwung.
Kegiatan ini mulai ia lakukan sejak pertengahan 2019 silam.
Karena khawatir terhadap pencemaran Sungai Ciliwung.
Ya, sungai adalah salah satu sumber bahan baku air bersih.
Selain Setu.
Juga waduk.
Ketika beberapa sumber bahan baku air bersih dalam hal ini sungai.
Ketika tercemar, proses memproduksi bahan baku air bersih itu akan menjadi sulit.
Akan menjadi mahal.
Nah, beban selanjutnya adalah kita sebagai konsumen dari air minum.
Yang kemudian akan mendapatkan beban ketika kita membayar penggunaan air bersih.
Esensi yang coba kami bangun selama ini adalah.
Selain sungainya juga yang apa sih namanya, yang sehat.
Ekosistemnya yang baik.
Kemudian juga sumber daya airnya sehat sehingga.
Esensi dari semua makhluk hidup bahwa semuanya membutuhkan air.
Ketika semuanya terlambat untuk memperbaiki keadaan.
Inilah ancaman sesungguhnya kita hari ini dan masa depan.
Suparno tak sendirian.
Ia kerap melakukan kolaborasi dengan warga, lembaga swadaya masyarakat,
Dan pemerintah Kota Bogor untuk membersihkan hulu Sungai Ciliwung.
Seperti hari ini, Suparno bersama Satgas Naturalisasi Ciliwung, komunitas sepeda,
Komunitas Peduli Ciliwung, dan LSM Ekoton atau Ekologi.
Observation and Wetland Conservation melakukan audit brand sampah plastik yang tersebar di Sungai Ciliwung.
Sampah-sampah plastik ini nantinya akan dikumpulkan lalu diidentifikasi produsennya.
Sampah yang dikumpulkan akan diberikan kepada produsen.
Sekaligus memberikan rekomendasi agar produsen mulai mengurangi pemakaian plastik.
Sekali pakai sebagai kemasan produk mereka.
Tak ketinggalan, sosialisasi kepada masyarakat untuk mengurangi kemasan sase.
Dan segera beralih ke kemasan isi ulang.
Lah, pesannya dengan tulisan sederhana dan singkat, tolak sasetan.
Harapannya masyarakat ini melihat dan mampu mencerna.
Apa yang pesan kita sampaikan lewat poster itu.
Tolak sasetan artinya ya masyarakat diharapkan beralih dari keseringan menggunakan produk sasetan.
Lebih menggunakan produk ataupun sejenis kopi, kayak sabun ataupun bahan kebutuhan pokok lainnya.
Menggunakan sistem refill, tidak menggunakan saset-saset kecil.
Jadi harapannya masyarakat setelah melihat poster yang kita bentangkan.
Atau melihat kegiatan kita, harapannya masyarakat bisa berubah.
Untuk tidak lagi menggunakan.
Banyak sasetan di kehidupan sehari-hari seperti itu.
Ya, rumah tangga.
Yang paling sering berkolaborasi dengan Suparno.
Adalah tim Satgas Naturalisasi Sungai Ciliwung, Kota Bogor.
Dengan keterbatasan sumber daya manusia.
Kehadiran relawan seperti Suparno.
Sangat membantu upaya menjaga Sungai Ciliwung dari gempuran sampah.

bagaimana menjaga sumber daya di sungai ciliwung
Pak Supardo Jumar itu kita panggil Pak De.
Pada itu sudah identik dengan sungai, identik dengan komunitasnya.
Yang sekarang melekat di tubuhnya itu sebagai seorang motivator pendamping kami.
Jadi kalau ada kegiatan-kegiatan muncul ide-ide yang memang cukup membuat.
Frekuensi.
Edukasinya luar biasa gitu, seperti sekarang ini.
Kita nggak tahu nih dari mana, tiba-tiba ternyata Pak De yang kontak sana sini.
Seperti itu kira-kira Pak, luar biasa Pak De gitu.
Sungai Ciliwung memiliki panjang sekitar 119 km.
Terbentang melintasi dua provinsi di bagian barat Pulau Jawa.
Bagian hulunya berada di Provinsi Jawa Barat.
Sedangkan bagian hilirnya.
Berada di Provinsi DKI Jakarta.
Sungai ini sudah ada sejak zaman kolonial Belanda.
Kini, tak sedikit warga Bogor, Depok, dan Jakarta.
Yang tinggal di bantaran Sungai Ciliwung.
Seorang istri.
kita tidak tahu apa apa
Khawatir pasti ada.
Kita dia.
Di kali kan tiba.
Kita curah hujan.
Hujan air banjir kan kita nggak tahu, makanya karena sesuka ini ya udah hati-hati aja.
Suparno lahir dan besar di Purworejo, Jawa Tengah.
Ketertarikan Suparno terhadap sungai sudah ada sejak ia masih kecil.
Ia mulai merantau ke Jakarta usai menamatkan pendidikan SMA pada 19.
Ia sempat bekerja sebagai karyawan swasta di beberapa perusahaan yang terdapat di ibu kota.
Namun, sejak 2018, ayah empat orang anak ini memilih berhenti dari pekerjaan regulernya.
Dan mulai mendedikasikan dirinya.
Sebagai relawan peduli Sungai Ciliwung.
Sebelumnya, ia menafkahi keluarganya dari pendapatan tetap per bulan.
Yang ia dapatkan dari perusahaan tempatnya bekerja.
Namun kini dengan statusnya sebagai relawan, pendapatannya tidak tetap.
Secara apa sih namanya, kekeluargaan gitu ya.
Bilang kami, mereka anak saya berempat itu yang diwakili oleh anak yang paling besar atau yang sulung.
Iya, dulu sebelum ayah resign, waktu masih kerja tidak seperti ini.
Masih polos hanya kasihan sama mama.
Karena mama kemudian harus berpikir keras bagaimana mengatur ini dan itu.
Nah, saya hanya berkata kepada mereka bahwa ini mungkin sulit kalian pahami.
Karena upaya yang ayah lakukan adalah sebenarnya melakukan upaya pembelaan hak terhadap hak-hak kamu.
Hak-hak anak di Indonesia, bahkan anak-anak di seluruh dunia.
Karena ketika semuanya terlambat, kalian yang kemudian akan menanggung beban.
Mungkin hari ini kalian belum merasakan.
Kalian belum mengerti maksud dan tujuan ayah.
Mungkin kalian baru akan memahami setelah ayah tiada kelak.
Ini maksud dan tujuan ayah yang selama ini dilakukan.
Ya pastilah namanya serang istri ya ada rasa khawatir, pasti ada.
Namanya kita dia di kali, kan tiba kita curah hujan nggak tahu.
Tiba-tiba dari atas hujan air banjir dan kita nggak tahu.
Kata saya gitu, namanya kita kerjaan gimana.
Karena dia cinta sih ya.
Dari tahun terjun ke kali itu dari
Awal-awalnya hanya Sabtu Minggu aja.
Terus sempat ngomong ke saya waktu masih kerja di Jakarta pengen resign.
Loh, mau nyari apa di kali, kata saya gitu kan.
Terus tapi karena mungkin dia seneng, memang udah maunya dia ngabdi ya jadi relawan.
Ya udah tahun 2019 tuh dia resign.
Langsung fokus ke Ciliwung sampai sekarang.
Suparno juga kerap melakukan sosialisasi dan penyuluhan kepada masyarakat tentang pentingnya menjaga lingkungan dengan cara memilah sampah rumah tangga.
Tapi kalau ini misalnya kotor, kena minyak dan sebagainya, bisa berubah sifat.
Ini, Suparno memberikan edukasi terhadap siswa-siswi di SMK Surya Kencana Yapis, Kota Bogor.
Hal yang disampaikan Suparno tergolong sederhana.
Yakni bagaimana agar generasi penerus sadar pentingnya menjaga lingkungan dengan cara memilah sampah rumah tangga sejak dari rumah masing-masing.
Suparno dan rekan juga mengajarkan cara membuat biopori atau lubang yang akan diisi sampah organik.
Selain untuk mengurangi sampah organik, biopori juga menyuburkan tanah dan menjaga.

hingga kadar air tanah
Suparno berharap masyarakat bisa mengurangi penumpukan sampah di tempat pembuangan.
Dan berhenti membuang sampah ke sungai.
Mendorong agar masyarakat sipilnya semakin cerdas.
Khususnya sumber daya air.
Tata kelola sampah.
Kemudian bencana hidrometeorologi.
Itu kita pahami.
Kemudian masyarakat kemudian bersikap dengan arif dan bijaksana.
Tata kelola Sungai Ciliwung melibatkan pemerintah lintas provinsi.
Suparno berkolaborasi dengan komunitas dan relawan Sungai Ciliwung lainnya.
Untuk menyampaikan persoalan Sungai Ciliwung ke pemerintah.
Yang daerahnya bersinggungan dengan Sungai Ciliwung.
Seperti Kabupaten Bogor.
Dan Provinsi DKI Jakarta.
Kemudian secara infrastruktur.
Pemerintah bersama stakeholder yang lain.
Mempersiapkan infrastruktur yang mencukupi.
Agar sampah yang kemudian sudah dikelola.
Mana yang bisa diolah di situ.
Mana yang tidak.
Kemudian juga ada infrastruktur-infrastruktur pendukung.
Yang bisa menyelesaikan sampah-sampah yang kemudian dihasilkan.
Sampah plastik, sampah kain.
Bahkan sampai residu.
Jadi jangan sampai sampah-sampah itu.
Katakanlah dibuang di alam bebas.
Kemudian juga ke sungai.
Atau ditumpuk begitu saja di tempat pembuangan akhir sampah.
Seorang diri ia tak akan mampu menjaga Sungai Ciliwung.
Yang memiliki panjang lebih dari 100 km.
Ia berharap agar pemerintah dapat mengeluarkan kebijakan.
Yang berpihak terhadap kelestarian lingkungan.
Kemudian saya melewati arus yang seperti itu.
Hidung saya kemasukan air.
Saya kehilangan kesadaran.
daerah trus around
Di usianya yang tak lagi muda,
Setiap harinya, Suparno berkeliling kota menggunakan sepeda.
Dengan sepedanya pula,
Suparno menjangkau titik-titik Sungai Ciliwung yang terdapat di Kota Bogor.
Tak jauh dari tempat tinggalnya.
Rutinitas ini biasanya ia lakukan sejak pagi hingga sore hari.
Semenjak ia menjadi relawan Peduli Ciliwung.
Suparno telah empat kali menyusuri Sungai Ciliwung dari hulu ke hilir.
Dari Bogor hingga Jakarta.
ketika dia menangis
dia menangis dengan kebenaran
Ia sempat dua kali nyaris kehilangan nyawanya ketika menyusuri badan Sungai Ciliwung.
Namun, kecintaannya terhadap sungai membuatnya tak mengenal rasa jerah.
Untuk tetap mendedikasikan diri menjaga Sungai Ciliwung.
Ini kalau udah mager.
Jadi ini di tengah pinggir sungai.
Ini ada di agak pusaran gitu dengan latar belakang pohon loa itu.
Istirahat aja di sini sambil muter-muter aja udah.
Udah ini muter aja udah di sini nih ya.
Tuh ada Bang Ipul juga lagi muter-muter juga.
Sampai kapan sih, Pak?
Mau terus-terusan ke sungai ini.
Karena ini seperti main-main.
Ya, sampai ujung permainan ini selesai.
Artinya ya mudah-mudahan upaya yang saya lakukan bersama teman-teman.
Upaya yang kami lakukan istiqomah.
Karena melakukan sebuah perubahan itu nggak mungkin dilakukan hanya sekejap, apa namanya, hit and run.
Tapi memang harus dilakukan terus-menerus.
Upaya dari sisi kami yang usianya sudah kolonial.
Memang sudah tidak memungkinkan lagi.
Harapannya memang kemudian.
Orang-orang muda yang kemudian melanjutkan.
Yang kemudian dilakukan itu tidak dari nol lagi.
Tapi katakanlah sebuah proses perjalanan.
Katakanlah kami sudah sampai 5 langkah atau 10 langkah.
Nah, yang melanjutkan adalah di titik terakhir itu.
Kemudian dilanjutkan lagi.
Tapi Pak, buat Pak Deparno nih yang menghabiskan keseharian di Sungai Ciliwung ini,
Kondisinya di detik ini seperti apa, Pak?
Antara Sungai Ciliwung dengan sampah-sampahnya itu Pak yang paling terkenal.
Oke, jadi kalau berbicara sampah dan sungai,
Itu memang terutama di aspek pengelolaan sungainya.
Itu tidak bisa secara parsial.
Katakanlah kebijakan atau program pemerintah itu harus nyambung.
pemerintah kota juga harus menyambung
Pemerintah Kota Bogor.
Sejak tahun 2000.

Kemudian sudah ada tim yang secara khusus tiap hari bersama masyarakat yang tinggal di bantaran sungai.
Mereka belajar bersama-sama.
Menyelesaikan masalah-masalah yang ada di bantaran sungai.
Kemudian juga teman-teman Satgas melakukan upaya-upaya penanganan sampah yang katakanlah masuk di badan sungai.
Nah, ini Kota Bogor.
Akan lebih bersemangat lagi.
Akan lebih bagus lagi.
Akan lebih berdampak lagi.
Ketika Kota Bogor sudah melakukan.
Kabupaten Bogor juga melakukan.
Kota Depok juga melakukan.
Kota Jakarta juga melakukan.
Artinya berbicara ini.
Kota Bogor lebih bersemangat saat ini.
Karena memang secara harian.
Ada teman-teman tim Satuan Tugas Naturalisasi Ciliwung.
Yang setiap hari kerja dari Senin sampai Jumat ada.
Nah, saya mencoba.
Sama teman-teman untuk juga melengkapi.
Ketika saya Senin sampai Jumat juga ada di tim Satgas.
Sabtu atau Minggu, saya bersama masyarakat lagi.
Bermain di sungai lagi seperti yang kita lakukan selama ini.
Pak De ada cerita nggak sih, Pak De?
Pengalaman yang paling berkesan atau yang apa ya?
Yang paling ngena lah di Pakde selama nyusur sungai di Ciliwung ini?
Ya, pertama adalah ini dari sisi safety.
Saya pernah melakukan hal konyol.
Saya ketika itu body rafting gitu ya.
Pakai pelampung, pakai helm, pakai sepatu dan sebagainya.
Nah, karena sendirian, kemudian saya melewati arus yang seperti itu.
Kemudian hidung saya kemasukan air.
Saya kehilangan kesadaran.
Setelah hidung kemasukan air.
Kemudian mulut saya juga kemasukan air.
Nah, dari situ saya kemudian menelaah lebih lanjut lagi.
Dan saya kemudian dapat pesan dari teman-teman.
Kalau kegiatan di badan sungai langsung atau di sungai itu tidak boleh sendirian.
Itu yang pertama.
Yang kedua, saya bersyukur 4 kali sudah sampai pintu air Manggarai dari Bogor.
Dari Bogor ke Manggarai?
Ini adalah sebagai apa?
Mungkin tidak semua orang bisa mengalami atau memiliki kesempatan untuk itu.
Tapi saya bersyukur akhirnya saya bisa mendapatkan perspektif dengan mata kepala saya sendiri.
Bagaimana sepadan kiri kanan sungai.
Kemudian bantaran sungai.
Pemukiman-pemukiman yang ada di bantaran sungai yang saya lewati.
Pak Deh, barangkali arti sungai buat Pak Deh apa sih?
Arti sungai bagi saya secara pribadi.
arti sungai bagi saya
Seperti urat nadi.
Ibarat bumi ini adalah badan.
Kemudian sungai-sungai ini adalah urat nadi yang kemudian mengalirkan darah, mengalirkan oksigen.
Ketika urat nadinya kotor, darahnya kotor.
Ya, badan kita akan sakit.
Badan kita akan sekarat.
Begitu juga mungkin bumi.
Ketika urat nadinya tercemar, urat nadinya kotor,
Mungkin juga bumi mengalami kesakitan yang sama seperti kita.
Secara metabolisme terganggu.
Harapannya adalah hubungan antara manusia dengan alam itu harmoni.
Kita memanfaatkan sumber daya alam itu dengan bijak.
Tidak boleh yang sifatnya kemudian berlebihan, terlebih destruktif.
ketika kebutuhan kita berlalu kita bisa memanfaatkan sumber daya alam itu dengan bijak
Cukup, ya sudah hentikan.
Ketika kita menggunakan sumber daya apa pun.
Termasuk ketika kita ingin mendiami suatu tempat.
Kalau kita sudah punya ruang cukup, ya sudah.
Jangan kita kemudian meronta-ronta ingin memiliki sesuatu yang jauh dari angan-angan kita.
Karena ketika kita terpedaya oleh angan-angan kita,
Pastilah, akhirnya nafsu itu yang kemudian akan menjerumuskan kita.
Kepada hal-hal yang sifatnya destruktif.
Harmoni antara manusia dengan alam semesta.
Ia hanya ingin manusia dan alam hidup harmonis.
Ia berharap para pelaku kebijakan berpihak pada lingkungan.
Ia juga berharap pemerintah sadar dan mau bersama-sama menjaga kelestarian alam. Indonesia negara agraris, konon penghasil beras.